Kenapa Argadana tampak seperti tidak memiliki kanuragan sama sekali?
Terima kasih, Sekarwangi.
Kau telah menyelamatkanku.
Aku tidak akan melupakan semua jasa-jasa.
Putraku Walang Sungsang.
Putriku Rara Santang.
Putraku Kian Santang.
Ibunda baru saja.
Bisa berkumpul bersama kalian.
Bisa memeluk kalian.
Kita harus berpisah.
Apakah tidak bisa rasa bahagia ini lebih lama?
sampai jumpa lagi

Ini semua demi mengemban tugas.
Demi memperjuangkan kedamaian seluruh rakyat Pajajaran.
Iya, betul itu, Bunda.

Padahal.
Jauh lebih penting.
Daripada kedamaian di dalam istana ini.
Yaitu adalah kedamaian rakyat Pajajaran.
Sejujurnya kami masih sangat merindukan Ibunda.
Kami mohon doa restu Ibunda untuk menjalankan tugas ini, Ibunda.
Di mana pun kalian berada.
Ibunda akan selalu merestui kalian.
Ibunda hanya ingin kalian berjanji pada ibunda.
Ibunda mohon berjanjilah pada Ibunda, Nak.
Kalian harus tetap bersama.
Kalian tidak boleh terpisah.
Kalian harus selalu saling membantu.
Saling melindungi apa pun yang terjadi.
Kalian pergi bertiga.
Kalian harus kembali.
Ibunda tidak ingin kehilangan satupun dari kalian.
Ibunda mohon berjanjilah pada Ibunda.
Aku
Cepat serahkan darah suci itu pada kami.
Serahkan darah suci itu pada kami.
Cepat serahkan Lawung Seta.
Aku harus menolong Raden Mahesa.
Hanya dengan cara itu.
Aku bisa mendapat pengampunan.
Dari Nyai Ratu Sekarwangi.
Dan diterima kembali di kerajaan Burangrang.
Jangan coba-coba menghalangi jalanku.
Sebaiknya kau menyerah Kisanak.
Pemimpin kami Ki Awik ingin bertemu.
Siapa Ki Awing? Aku tidak kenal.
Jangan sembarangan memerintahku.
Kalau begitu, kami akan memaksamu.
Baiklah, Ibunda.
Kami harus pergi.

jangan picki sashurnya
Rai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

hanya sekedar tak ada nasib
Aku